Anda masih bersama saya Budi Adiputro di CNN Indonesia Tech News.
Anda seorang penggemar sulap, tapi tahukah Anda agar sebuah aksi sulap itu dapat berjalan dengan mulus,
Kemudian menghipnotis Anda hingga akhir. Keterampilan serta kecepatan tangan saja ternyata tidak cukup loh.
Dibutuhkan sebuah alat bantu serta teknologi demi terwujudnya aksi yang bisa memperdaya mata penonton.
Aksi ketiga Demian Aditya di America's Got Talent 2017 gagal memukau para dewan juri.
Demian mengaku kegagalan aksi ini terjadi akibat adanya kendala teknis dari alat pendukung yang digunakannya.
Hal ini jelas menunjukkan kepada kita jika alat bantu dan teknologi tertentu menjadi sangat penting dalam keberhasilan sebuah aksi sulap.
Seni sulap sendiri sebenarnya terbagi dalam beberapa jenis dan.

Yang cukup dekat dengan kita adalah sulap berjenis cardition atau sulap yang menggunakan alat bantu kartu.
Sulap menggunakan kartu kerap menjadi langkah awal bagi pesulap amatir dalam memulai debut di profesi penuh intrik tersebut.
Meski para pesulap Kardashian kelihatannya hanya mengandalkan kecepatan tangan pada tiap trik.
Siapa sangka beberapa aksi memukau mereka justru dapat terwujud berkat teknologi alat bantu.
Kartu dengan segala macam modifikasi hadir untuk menunjang keberhasilan trik.
Berbagai alat bantu sulap aliran ini bahkan dapat dengan mudah ditemui di pasaran.
Agar masyarakat yang penasaran dapat mencoba berbagai trik kartu di rumah.
Aliran sulap berkedok kekuatan pikiran atau biasa dikenal mentalism juga kerap membuat kagum para penggemar.
Trik-trik aliran sulap seperti teknik membaca pikiran.
Hingga telekinesis atau menggerakkan dan mengubah bentuk benda dari jarak jauh.
Seakan membuat penonton percaya jika pesulap memiliki semacam indera keenam.
Namun lagi-lagi, formulasi dari kepiawaian pesulap.
Serta alat bantu dan teknologi sulap yang mumpuni adalah kunci kesuksesan aksi panggung dari aliran sulap khas tersohor ini.
Salah satu aksi yang terkenal adalah seni saat membuat bengkok sebuah sendok.
Yang seolah-olah bisa terjadi berkat kekuatan pikiran sang pesulap.
Aksi sesederhana ini pun hanya bisa terwujud berkat adanya alat bantu yang sudah dipersiapkan sebelumnya.
Beberapa aliran sulap lain seperti ilusionis, seperti membuat pesulap dapat melayang di udara.
Ataupun seni menyelamatkan diri seperti yang dilakukan Demian.
Tentunya tetap harus didukung dengan beberapa teknologi dan alat bantu tertentu.
Bahkan.
Akan merespon perkembangan teknologi yang kian pesat.
Telah lahir aliran baru sulap yang memadukan seni sulap dengan instrumen teknologi yang dikenal dengan sebutan Techno Magic.
Artis sulap aliran ini adalah mereka yang cukup paham rekayasa teknologi dan bahasa pemrograman.
Sehingga dapat selalu merespon berbagai fitur tekno terbaru yang diolah dalam sebuah kemasan berlabel pertunjukan sulap.
Bagi mereka yang jengah dengan sulap tradisional.
Technomagic seakan menjadi angin segar demi menjaga eksistensi dunia sulap di tengah pesatnya perkembangan budaya digital masyarakat.
Ya, terkadang bagi beberapa pesulap, salah satunya escape artist seperti Demian contohnya.
Adanya kesalahan teknis dari alat bantu sulap dapat berakibat fatal.
Dalam sebuah pertunjukan ilusi mata ini, teknologi alat bantu menjadi salah satu poin penentu berhasil atau tidaknya sebuah aksi sulap.